Kamu kenapa sih dari tadi kesel terus?
Kalian teh gak usah ngeledekin Claudia.
Emangnya kalian mau diledekin balik?
Kamu beneran suka sama Edward?
Dari dulu juga teh Claudia emang udah suka sama Edward.
Tadi anu ditilep-tilep.
Laptop punya si Debbie.
Kan saya teh jadi nggak enak.
Saya pengen benerin.
Nah, di kantor.
Gimana kabarnya Bu Dokter Clara dan Bu Iin?
Alhamdulillah baik, Pak.
Alhamdulillah baik, Pak.
Ya, jadi begini.
Tujuan saya meminta Bu Dokter Clara dan Bu Iin datang sini.
Karena Bupati memberi instruksi ke saya.
Sebelum datangnya bulan Ramadan.
Di setiap desa akan diadakan pekan gizi anak.
Untuk Bu Dokter susun.
Apa saja yang nantinya kita butuhkan.
jadi saya minta tolong
untuk bu dr susun
untuk bu dr susun
Iya, Pak, baik.
Oh iya, sampai lupa.
Apa aja, Pak, terima kasih.
belum ada penglaris pak
belum ada penglaris pak

Saya nggak punya uang buat beli sugar.
Cici juga belum ada penglaris, Wak.
Udah capek ngider.
Belum ada yang beli.
Mau istirahat.
Sekalian mau sarapan. Sama, saya juga belum sarapan. Kita ke tempat mangkal yuk.
Mang Ocat udah ngider?
Silakan duduk, Mang. Teh.
Bang Jajang, sarapan.
Silakan, Mang Oding.
Sarapan, Mang Jajang?
Ya, silakan, Teh.
Baru saja sarapan.
Mau ding, pinjem bangkunya ya.
Bu, mari, mangga silakan.
Ya, Ce, terima kasih.
Belum ditagih sudah pada kabur.
Belum dapat juga nagihnya, Mang.
Saya belum ngomong sudah pada lari.
sudah pada lari
Dari kemarin teh Mang Ocad kenapa?
Akibat amarah api terbakar.
Akibat main air, tenggelam.
Ada yang datang.
Ini kesalahan kita.
Bagaimana kalau ini?
5151.
Sedangkan kata lain.
7412.
5151.
7412.
Di titik koordinat inilah.
Letak harta warisan Ciraos.
Kamu kenapa sih dari tadi kesel terus?
Kalian teh gak usah ngeledekin Claudia.
Emangnya kalian mau diledekin balik?
Kamu beneran suka sama Edward?
Dari dulu juga teh Claudia emang udah suka sama Edward.
Tapi saya lihat Edward dingin-dingin aja sama kamu.
Edwardnya teh sukanya sama Febri.
Kamu gak usah pusing-pusing.
Kamu jebak aja.
Kang, saya mau rumah itu dijual.
Kalau rumah dijual, kamu tinggal di mana?
Terserah Akang mau tinggal di mana. Ceng, kamu tuh udah minta maaf belum sama Mas Suha? Hah? Kamu mau nanti kalau bulan puasa kamu nggak dikasih makan sahur, nggak dikasih makan untuk berbuka? Bisa? Puasa 24 jam, bisa? Kamu kuat.
Ceng, puasa 24 jam.
Jam saja batalnya banyak.
Ceng, kamu tuh harus mulai introspeksi diri.
Banyak-banyaklah bercermin, Ceng.
Dang, Aceng tidak punya cermin.
Ceng, kamu mau, Ceng?
Saya ada dua di rumah, Ceng, cermin, Ceng.
ceng kamu mau ceng
Aku
Saya permisi dulu ya. Assalamualaikum.
Emak udah periksa tabungan.
Uang emak nggak cukup untuk kebutuhan pesta pernikahan Dede.
Emangnya emak teh punya uang berapa?
Emak cuma ada 15 juta.
Tamunya nggak usah banyak-banyak.
Undang tamu yang penting aja ya.
Nanti.
Lihat lagi ya daftar tamu undangannya.
Yang ini berapaan, Kang?
Oh, yang ini, Kang.
Yang ini 250.000, Kang.
Ada yang lebih murah lagi, Kang?
Di bawah 200 ribu.
Gak ada tukang.
HP baru mah di atas 250 ribu.
Seperti yang ini nih, Kang.
Lama juga gak apa-apa.
Oh, ini Kang.
Ada nih yang 100.000, Bang.
Ada yang lebih murah lagi gak, Kang?
Lebih murah ya?
Coba dinyalain, Kang.
Ada casannya kan?
Udah pasti ada tuh, Kang.
Yang ini aja, Kang.
Nggak sekalian sama kartunya, Kang?
Nomornya yang cantik ya.
Mas Suha makin lama makin galak ya.
Saya takut, Kum.
Saya juga takut.
Aceng cerai nih.
Ya habis bagaimana?
Udah tau Mas Suha kayak begitu.
Masih aja berani goda-godain cewek di luar.
Bagus tuh anak masih boleh pulang.
Coba kalau nggak boleh.
Mau tinggal di mana, mau tidur di mana itu orang?
Udah ah, saya pusing.
Mau bebenah dulu di rumah ya.

Saya juga mau bebenah.
Akum.
Ya kamu bebenah juga.
Ya udah kum, saya pulang ya kum.
Ce, Cece.
Namanya cucu. Ya nggak.
Kampung sama Cece.